Tapi Alena mau minta tolong sesuatu sama Papi. Ada apa, sayang? Gini, program promo Tour Regina Putri udah ditutup ya, Pi? Udah, sayang. Karena pendaftarnya sangat banyak. Papi juga buka gelombang 2 karena sangat
Tumben kamu di sini.
Dari jam berapa kamu ada di sini?
Kamu ke sini pasti ada sesuatu yang penting.
Alena mau menanyakan sesuatu sama Papi.
Sebenarnya Alena nggak tahu sih, Pi, ini penting atau enggak.
Alena sempat sepintas.
Mendengar perdebatan papi sama Eyang.
Sempat menyebut-nyebut tentang seorang.
Itu sebenarnya anak siapa sih?
Papi merahasiakan sesuatu.
Dari Alena ya?
Kalau Papi memang menganggap
Alena sebagai anak papi.
Seharusnya kan gak ada rahasia.
Di antara kita berdua, Pi. Ya, syukurlah.
Saya mengerti sekali. Eh, Mbak, Mbak, Mbak, Mbak. Mbak ini gimana sih?
Saya mohon, Pak, saya cuma
Pak, sebentar aja. Mbak, nanti saya dimarahin.
Ngerti nggak? Tetap nggak bisa.
saya nggak mau keluar
pak saya nggak mau keluar
Sekarang Mbak keluar. Pak, saya mohon, Pak, saya mau ketemu sama Bu Keluar.
Bu, sepertinya ada keributan di
Luar ya? Iya, sepertinya.
Saya lihat dulu ya.
Kamu tuh bikin malu aja, Mila.
Butini tuh udah gak mau ketemu sama kamu lagi.
Kenapa sih kamu masih maksa?
Kamu tahu malu dong, Mila.
Kamu tuh sopan santun nggak?
Kalau orang udah gak mau ketemu kamu,
Kamu nggak boleh maksa seperti ini.
Kalau Butini itu jahat,
Butini pasti melapor polisi karena kamu sudah buat onar.
Butini sebentar aja kok, Tante.
Ya ampun, Tante.
Gimana dia mau tahu tata krama sih?
Orang malu aja dia tuh nggak punya.
Kalau dia tahu malu.
Dia pasti nggak akan datang ke sini kok.
Karena dia tahu dia udah nggak diterima di rumah ini.
Sampai-sampai dia ngemis-ngemis untuk masuk ke dalam rumah ini, Tante.
Kalau namanya nggak tahu sopan santun itu apa?
Kamu tuh bener-bener cewek yang menjijikan ya.
Udah hamil di luar nikah.
Ngaku-ngaku istri Fadil.
Ya, aku sih nggak ngebayangin aja ya.
Gimana keluarga kamu dulu tuh ngajarin kamu.
Tapi yang aku yakin,
Kamu itu pasti berasal dari keluarga yang nggak bener.
Indi, tolong jaga mulut kamu, Indi.
Oh, ya ampun.
Sekarang udah bisa ngelawan ya.
Udah bisa ngelawan dia, Tante.
Kenapa? Gak suka ya sama perkataan aku, ah?
Ya, gini aja deh.
Kalau seandainya kamu dari keluarga baik-baik,
Kesian banget sih keluarga kamu punya anak seperti kamu.
Mendingan sekarang kamu pulang aja deh.
Kasian kan udah diusir dari tadi.
Kalau aku jadi kamu sih ya, aku udah pulang dari tadi karena aku malu.
Gak punya kuping ya?

Keterlaluan. Seenaknya saja kamu maki-maki orang.
Memangnya kamu itu siapa?
Kamu pikir kamu lebih benar dari dia?
Sampai kamu bisa seenaknya ngomong seperti itu?
Tapi Indi hanya bermaksud membantu Ibu.
Nggak perlu, saya nggak butuh bantuan seperti itu.
Lagi pula kalian di sini kan cuma tamu.
Jadi kalian nggak berhak menentukan apa pun tanpa seizin saya.
Apalagi sampai bikin keributan.
Dan kamu, Kamila.
Terima kasih ya, Bu.
Terima kasih karena ibu udah belain Kamila.
Terima kasih karena ibu udah mau ketemu sama Kamila.
Butini pasti akan maafin Kamila.
Terima kasih ya, Bu.
Apa-apaan sih kamu?
Saya bela kamu karena dia itu salah.
Bukan berarti saya melakukan ini untuk kamu.
Dan bukan berarti juga saya mau memaafin kamu ya.
Keputusan saya tetap sama.
Saya tidak mau lagi ketemu sama kamu.
Dan mulai hari ini jangan pernah datang lagi ke rumah saya.
Karena saya sama sekali tidak mau menerima kamu lagi.
Butini.
Papi kok nggak pernah cerita sih sama Alena?
Kalau papi mempunyai anak lain selain Alena.
Papi hanya nggak ingin membuat kamu marah.
Papi hanya menjaga perasaan kamu.
Menjaga perasaan Alena.
Menjaga perasaan dari apa, Pi?
Dari rasa tersinggung.
Justru sikap Papi dan Eyang yang menutup-nutupi semuanya.
Membuat Alena tersinggung, Pi.
Tapi Alena nggak akan ngerasa marah atau iri, Pi.
Kalau Papi punya anak lain selain Alena.
Dan akan menganggap dia sebagai saudara kandung Alena sendiri.
Papi kenapa sih nggak pernah ngeliat dari sisi lain Alena?
Kalau menurut Alena, sikap Papi itu salah.
Papi hanya berusaha melakukan yang terbaik.
Papi tidak akan mengulanginya lagi.
Dan kalaupun nanti Papi bisa menemukan anak kandung Papi,
Papi akan tetap sayang sama kamu.
Karena buat Papi,
Kamu tetap anak papi, Alena.
Rumah kamu. Aku akan ketemu.
Papa kamu untuk melamar kamu.
Iya, ada yang bisa saya bantu, Mas?
Ya, saya lihat di koran ini.
Katanya agensi travel ini mengadakan promo tour.
Bernama belakang Regina Putri.
Iya, benar, Mas.
Promo tur itu masih berlaku, Mbak?
Masih, Mas. Tapi pesertanya sudah memenuhi.
Kuota yang diharapkan. Jadi
Pendaftaran sudah ditutup.
Berarti udah nggak bisa lagi ya, Mbak?
Maaf Mas, lebih baik Mas mengikuti gelombang yang kedua saja.
Dan akan dibuka 2 bulan lagi.
Ya udah kalau gitu nanti aja Mbak ya.
Kamu ngapain di sini?
Aku sama Kamila mau ikutan promotor Regina Putri.
Kebetulan nama belakang Kamila kan Regina Putri.
Ngapain di sini, Alena?
Kamu juga mau ikutan promotor itu?
Ini kan kantor papi aku.
Kantor papi kamu.
Untung kamu ketemu sama aku.
Serius kamu bisa, Alena?
Iya, kamu tenang aja.
Nanti malam aku kasih kabar ya.
Makasih banyak ya, Alena.
Ya udah, kalau gitu aku permisi dulu ya.
Kok balik lagi?
Ada yang ketinggalan?
Nggak ada sih, Pi.
Tapi Alena mau minta tolong sesuatu sama Papi.
Gini, program promo Tour Regina Putri udah ditutup ya, Pi?
Karena pendaftarnya sangat banyak.
Papi juga buka gelombang 2 karena sangat waiting list pendaftarnya.
Papi juga nggak tahu bisa sukses seperti ini.
Itu dia, Pi, makanya.
Bisa nggak, Pi? Dua orang aja, Pi. Teman Alena ada yang mau ikut soalnya.
Kalau aku bilang Fadil dan Kamila, pasti Papi nggak akan kasih.
Teman kantor Alena, Pi.
Namanya Fanny Erlita sama Gunawan Sudira.

Ini apa, Kak?
Siapa yang mau ke Bali, Kak?
Mila sih mau, Kak.
Kak, situasi keadaan kita sekarang seperti ini, Kak.
Keluarga Kak Fadil masih berduka.
Mila juga masih berduka atas kepergian Mama.
Apalagi sekarang hubungan Mila sama Butini.
Mila benar-benar nggak bisa pergi, Kak.